Nanti seminggu aku ganti 5 kali lipat.
Buat apa uang sebanyak itu, Nak?
Ini mau transaksi sejam lagi, ayo dong.
Lagian selama ini kan yang punya uang itu kamu.
Tapi kan simpenannya Mas Ibu banyak.
Tuh, di tangan tuh gelang tuh sama cincin.
Yo, ini tabungan ibu.
Dari bapak kamu mau daftar haji.
Udah ntar 3 kali naik haji bisa kok.
Apa sih, Nak, yang membuat kamu rugi?
Ini tentang bisnis aku, Bu.
Aku dicurangin sama temen aku.
Ibu melihat kamu itu banyak sekali berubah.
Kamu itu semakin jauh dari Allah.
Kamu tidak pernah bersyukur.
Kamu selalu mengeluh.
Dan kamu juga selalu saja marah-marah.
Dengan alasan yang tidak jelas.
Terutama kamu itu selalu aja pulang pagi.
Emangnya kalau malam.
Aku tuh gak berubah, Bu.
Ibu yang berubah.
Ibu jadi bawel sekarang.
Anterin baju-bajunya, Nak.
Mario jualan.
Ada barang.
kamu mau badan
kamu mau beli
Ini.
Pasti pacarnya.
kamu sebagai digunakan
kamu masih menciled

Bu.

Ibu angkat telepon aku ngapain sih?
Waduh, gawat, bos.
Ntar malam transaksi.
Dibatalin aja dulu. Bahaya.
Aduh, gue udah rugi nih gara-gara si Budi semalam.
Itu dia, Bos, masalahnya.
Si Budi semalam ketangkep polisi.
Eh.
Lagi. Gini deh.
Ya, pokoknya.

Hidup di dunia ini hanya sementara.
Kamu harus manfaatin untuk mencari uang yang halal.
Bu, udah Ibu gak usah ngurusin bisnis aku deh.
Yang pentingnya sekarang kita makan kenyang, hidup enak, udah cukup.
Enggak. Ibu nggak mau makan dari uang yang haram.
Ibu gak mau penuhin perut ibu dari hasil yang tidak halal.
Hanya akan mempercepat kita masuk neraka, Nak.
Bu, udah ya, gak usah ngurusin bisnis aku.
Emang aku akuin, Bu.
Uang aku uang haram.
Hasil dari jual narkoba.
Istighfar, nak. Istighfar.
Mohon ampun sama Allah, Nak.
Udah Bu, Ibu mau mohon ampun apa minta sama Allah.
Ibu lihat apa yang kita dapat, hah?
Dapat hinaan doang dari orang-orang karena kita miskin.
Hentikan, jangan teruskan lagi kata-kata kamu itu, Nak.
Sekarang ibu berdoa supaya bisnis aku jaya lagi, ya.
Udah.
Astagfirullahaladzim ya Allah.
Ya Allah, ampunilah anak hamba.
ya allah memohon ampun ya nangang
Ampuni anak hamba.
Ya ampun, pasti Bu Mariam tuh sedih banget waktu tahu kalau Mario bisnis narkoba.
Dan bermasalah pula.
Ya pasti sedih lah, Yes.
Sebagai seorang ibu, More juga galau.
Dia bingung, dia antara mau marahin Mario atau.
dia bingung dia bingung
dia bingung dia bingung

Sebagai seorang ibu, isi hatinya mengatakan kalau dia biarin aja, dia akan merasa bersalah terus seumur hidupnya.
Seandainya aku ada di sisi Bu Mariam, pasti aku galau juga.
Bu.
Kamu udah pulang ya?
Aku butuh duit nih 10 juta buat modal.
Tapi tenang aja, nanti seminggu aku ganti 5 kali lipat.
Buat apa uang sebanyak itu, Nak?
Ini mau transaksi sejam lagi, ayo dong.
Lagian selama ini kan yang punya uang itu kamu.
Tapi kan simpenannya Mas Ibu banyak.
Tuh, di tangan tuh gelang tuh sama cincin.
Yo, ini tabungan ibu.
Dari bapak kamu mau daftar haji.
Udah ntar 3 kali naik haji bisa kalau penjualannya laku.
Ibu nggak mau tabungan ibu kamu pakai buat bisnis barang haram.
Ini bandel banget lama-lama ibu.
Ya Allah ya.
Berhentilah dari bisnis haram itu, Nak.
Ibu takut.
Ibu takut nanti ibu gak bisa bantu kamu lagi.
Bu, sekarang aku bukan minta tolong.
Ini lagi pinjem, ntar dibalikin.
Mohon ampun sama Allah, Mario.
Kamu kok baru pulang, Nak?
Terus itu kok gak kedengeran suara mobilnya?
Itu mobil lagi dititipin di rumah temen.
Nanti kalau ada yang nyariin aku, bilang ya, aku udah sebulan gak pulang.
Tapi nak, kenapa ibu harus bohong?
Udah bilang kayak gitu aja.
Gak usah banyak tanya.